Sebagai raja baru di kerajaan Pajajaran.
Kamu pikir aku bisa percaya begitu saja?
Setelah aku menurunkan ilmu kepadamu.
Kamu pasti akan membelot.
Aku bersumpah kepadamu.
Aku akan selalu setia kepadamu.
Dan suatu saat nanti.
Aku pasti akan berguna untukmu.
Aku mengerti maksudmu, Nyai.
Aku juga ingin.
Kau rubah menjadi Kian Santang.
Nama baik Kian Santang. Ah.
Abe, abe bating, bating.
di video selanjutnya
Aku tidak bisa merubah anak ini menjadi Kian Santang.
Ayahanda Prabu, kenapa tiba-tiba wajah Ayahanda Prabu muncul dalam benakku?
Jangan-jangan terjadi sesuatu dengan istana.
Dan apa yang terjadi dengan Ayahanda Prabu? Kenapa dia terlihat sedih?
Aku harus kembali Pajajaran.
Tidak, aku tidak bisa. Aku harus tetap pada tujuan utamaku.
Mencari sumber air tujuh sumur.
Setelah itu, aku baru bisa mencari Ayahanda Prabu.
Raden memang luar biasa.
Tidak meragukan lagi.
Kakek sudah tidak khawatir lagi.
Melepas Raden pergi sendirian.
Terima kasih banyak, kakek guru.
Rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan juga berkat.
Bimbingan dari kakek guru.
Aku harus pergi.
Aku harus melanjutkan perjalananku.
Untuk mencari mata air.
Ilmu kanuragan itu.
Aku sudah tidak sabar.
Kepada Kian Santang.
Masalahmu dengan Kian Santang.
Kalau aku bisa membunuh Kian Santang.
Aku bisa ikut membantu.
Kedudukan Gusti Prabu Argadana.
Sebagai raja baru.
Kerajaan Pajajaran.
Kamu pikir aku bisa percaya begitu saja?
Setelah aku menurunkan ilmu kepadamu.
Kamu pasti akan membelot.
Aku bersumpah kepadamu.
Aku akan selalu setia kepadamu.
Dan suatu saat nanti.
Aku pasti akan berguna untukmu.
Buat apa kau mengantarku ke tempat ini?
Untuk menurunkan ilmuku padamu.
Sungguh suatu kehormatan bagiku. Gusti Prabu Amuk Marugul dan Raden Surawisesa mau berkunjung ke istanaku.
Terima kasih, Gusti Prabu. Terima kasih, Gusti Prabu Karamarasim.
Aku datang ke sini mau membuat penawaran denganmu.
Penawaran? Apa yang kau tawarkan padaku, Gusti Prabu?
Gusti Prabu Karamarasim adalah seorang yang sangat sakti mandraguna dan juga sangat begitu tersohor.
Yang kesaktiannya setara dengan Gusti Prabu Siliwangi.
Apakah Gusti Karamarasi?
Rela dengan kesaktian Gusti yang dimiliki mau dipimpin oleh Argadana.
Jadi kau mau agar aku memberontak dan melawan Argadana?
Tidak. Aku sama sekali tidak tertarik untuk berontak.
Salam hormat Gusti Prabu.
Gusti Ratu Kentring Manik.
Mimpi apa aku semalam?
Hingga bisa disambangi oleh wanita secantik Gusti Permaisuri Kentring Manik.
Baiklah, aku siap menerima tawaran dari Gusti Prabu Amuk Marugul.
Asalkan Gusti Ratu Kentring Manik bersedia menjadi istriku.
Kenapa kau bawa aku ke tempat ini?